Diperkirakan 2.000 pendukung Front Membela Islam atau FPI akan mengawal kedatangan Rizik Sihab dan Munarman.
Serta Ketua GNPF MUI Bahtiar Nasir ke Polda Metro Jaya untuk memenuhi panggilan penyidik.
Ketiganya akan diperiksa sebagai saksi dalam kasus dugaan pemufakatan jahat.
Pemufakatan makar maksud kami.
Menjelang kedatangan ketiga saksi ini, persiapan petugas kepolisian Polda Metro Jaya dan prajurit TNI.
Kodam Jaya sudah dilakukan sejak pukul 6 Rabu pagi.
Gabungan petugas kepolisian dan prajurit TNI dari berbagai satuan disiagakan di sejumlah titik di sekitar Mapolda Metro Jaya.
Menurut Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Wiwono, jumlah personil yang disiagakan bersifat situasional.
Tergantung dari jumlah massa yang mengawal kedatangan Rizik Sihab, Munarman, dan juga Bahtiar Nasir.
Tentunya kita sudah mempersiapkan.
Dilihat sekarang ini udah baru apel pagi ya, apel pagi.
Ini nanti kita akan menempati beberapa pos.
Sehingga tahu apa yang dilakukan, dia berdiri di mana, anggotanya siapa saja.
Ya. Kemudian juga kita juga mempersiapkan nanti beberapa petugas lalu lintas ya dan sabara.
Nanti yang akan mengawal jalannya penyampaian aspirasi di depan Polda Metro ini.
Dan kita langsung ke Polda Metro Jaya, sudah ada Dea Kartika di sana.
Dea, apakah Rizik Sihab, Munarman, dan juga Bahtiar Nasir dipastikan akan datang ke Polda Metro Jaya hari ini?
Ketua GNPF MUI Bachtiar Nasir, kemudian Imam Besar FPI Rizieq Shihab dan juga juru bicara FPI Munarman sudah hadir.
Tadi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat ke Mapolda Metro Jaya untuk memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya terkait dengan kasus dugaan pemufakatan makar.
Dan tadi pihak yang pertama kali hadir di gedung Mapolda Metro Jaya adalah Ketua GNPF MUI Bachtiar Nasir.
Sebelum masuk ke dalam ruang penyidik, tadi Bachtiar Nasir mengungkapkan bahwa dirinya membantah seluruh tudingan bahwa dirinya ikut dalam upaya pemufakatan makar.
Terkait dengan pertemuan di Universitas Bung Karno yang beberapa kali disebutkan oleh polisi itu merupakan upaya pertemuan untuk permufakatan makar.
Bachtiar Nasir mengungkapkan bahwa dirinya tidak ada hubungannya dengan hal itu dan kedatangan dirinya ke Haul Bung Karno di
Di Universitas Bung Karno ini adalah untuk memberikan ceramah dan tidak ada ungkapan atau pembicaraan soal konstitusi, dalam hal ini adalah Pancasila. Dan berikut statement.
Dari Ketua GNPF MUI Bachtiar Nasir. Saya di
Diundang sebagai pembicara pada Haul Bung Karno di Universitas Bung Karno. Cuma itu saja, oleh panitia.
Nah, saya nggak tahu siapa yang inisiasi, pokoknya itu ada acara Haul Bung Karno, saya hadir, kemudian ingin mendengarkan, dan acaranya juga di aula kampus.
Acaranya ya mendengarkan, kemudian saya diminta membuat statement. Ya saat itu saya cerita tentang saya orang luar Batam dan ada penggusuran kayak begini gitu.
Selain itu ada lagi nggak Pak terkait konstitusi atau Pancasila atau apa gitu yang disampaikan Bapak?

Tersangka yang sudah ditetapkan adalah
Ada 7 di antaranya.
Adalah Rahmawati Soekarno Putri.
Kemudian juga ada.
Bintang Pamungkas. Tadi
Sebelum masuk ke ruang penyidik, dirinya
Dea, saya lihat di belakang Anda hujan.
Bagaimana kemudian dengan masa
FPI di sana? Ada berapa jumlah
Ataupun melakukan aksi unjuk rasa di sana?
Dari pantauan kami, Reinhardt,
Meskipun siang hari ini.
Hujan mengguyur di sekitar
Mapolda Metro Jaya di kawasan Jakarta.
Selatan ini masa pendukung.
FPI maupun dari Gerakan Nasional.
Pengawal Fatwa MUI.
Masih terus melakukan orasi di depan.
Mapolda Metro Jaya dan diperkirakan.
Jumlah dari pendukung.
Kedua organisasi masyarakat ini.
Mencapai 2.000 orang.
Dan memang dari pantauan kami di sini,
Tidak ada rekayasa lalu lintas.
Memang akhirnya karena tidak ada
Rekayasa lalu lintas yang dilakukan oleh
Polda Metro Jaya berupa penutupan.
Jalan misalnya tidak dilakukan.
Kita terlihat di sini bahwa.
Kemacetan terjadi di depan Mapolda Metro Jaya.
Hal yang disampaikan oleh
Kabid Humas Polda Metro Jaya, yaitu
segalanya atau segala

kita lihat bahwa segala rekayasa lintas ini dilakukan situasional namun dari pantauan kami kita lihat bahwa
dari pantauan kami kita lihat bahwa
Meskipun kemacetan terjadi.
Depan Mapolda Metro Jaya.
Kami masih melihat tidak ada.
bus rejakarta dan juga

Bus Transjakarta.
Jakarta dan juga kendaraan pribadi masih bisa melintas di sini meskipun kemacetan terjadi di depan Mapolda Metro Jaya.
Baik, jadi saat ini proses pemeriksaan.
Terhadap Rizik Sihab, Bahtiar Nasir.
Dan juga Munarman.
Masih terus dilakukan di Polda Metro Jaya.
Terima kasih Dea Kartika langsung.
Dari Polda Metro Jaya.
Rizik Sihab memenuhi panggilan Polda Metro Jaya untuk menjadi saksi dalam kasus dugaan makar yang menjerat nama Rachmawati Soekarno Putri.
Rizik menyatakan dirinya sama sekali tidak terlibat dalam upaya makar.
Terkait daripada Ibu Rachmawati Soekarno Putri.
Kalau bicara pertemuan, memang Ibu Rachmawati pernah datang ke rumah saya juga pernah datang ke rumah Ibu Rachmawati.
Kemudian Ibu Rahmawati juga pernah ikut aksi 411 bersama-sama.
Kemudian juga pernah ada pertemuan di beberapa event, yaitu antar ormas-ormas Islam dan ormas nasionalis.
Tapi sekali lagi dalam semua pertemuan tersebut sama sekali tidak ada rencana makar, tidak ada pemufakatan makar, dan tidak ada rencana-rencana yang melanggar hukum.
Jadi pertemuan kami selama
Ini hanya terbatas kepada kegiatan aksi 411, kegiatan aksi 212.